Mbak, Mbak.
siapa tangannya jatuh ya mwai
Gimana liburan di rumah Pak Ade?
Asik sih, Mam. Tapi Abi nggak mau ke sana lagi, ah, Mam.
Loh, katanya asik. Kok nggak mau lagi?
Kalau orang asik itu selalu ketagihan.
Rumah sama pemandangannya sih asik, Papi.
Katanya pengen mandiri, biar maco.
Maka itu kamu dikirim ke sana, Bi.
Papi, mandiri sih mandiri, Papi.
Tapi tetangga-tetangga di sana pada ngeselin.
Ya udah deh, sekarang kamu istirahat dulu ya.
Kamu capek tuh.
Ya udah deh, dadah Mami, dadah Papi.
Amin.
Aduh, jangan ngamuk-ngamuk dulu dong, sayang.
Itu cuma tulisan aja kok, bukan beneran.
Maksud Mami supaya kamu ngerasa jadi anak kos beneran.
Nggak ngerasa di rumah. Katanya anak laki-laki Mami pengen mandiri.
Tapi nggak kayak gitu dong, Mami, caranya.
Mami tahu kan, Abi kan pengen banget ngumpul sama cowok-cowok, Mami.
Sebel deh Abi pulang.
Ih, badannya udah nggak panas lagi. Jalan-jalan aja yuk, mau nggak?
Kamu kok bisa masuk sih?
Oh iya, tadi di depan aku ketemu sama Kevin, dia mau pergi syuting gitu.
Terus dia bolehin aku masuk, dia baik banget ya.
Enggak, maksud aku Kevin tuh pengertian banget sama aku.
Padahal tuh aku ya waktu lagi tidur mimpiin kamu tuh gak?
Terus aku tuh lagi kangen banget sama kamu.
Ya udah yuk, mau jalan-jalan nggak? Katanya kangen.
Oh, aku.
Iya, udah aku mandi dulu ya.
Kan lagi sakit, mandinya mau dibantuin nggak?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa sakit lagi?
Saya dulu.
sayang aku mau dulu duduk
Ya udah kalau pusing kamu boboan gih, boboan situ-situ bantalnya di situ.
aduh aduh aku mau keluar dari sini
Nggak usah pergi, nggak apa-apa.
aduh aduh aduh
Aduh. Aduh.
Lah, terus kenapa kelakuannya kayak habis orang ngobat gini?
Latihan mengeluarkan perasaan supaya tidak stres.
Yang ada papi malah kayak orang stres.
Perempuan tahu apa?
Aku kan nggak tahu kalau kamu sakit hari ini.
Jadi kemarin-kemarin aku terlanjur bikin janji sama salon.
Sekarang aku mesti ke sana, mesti manicure sama pedicure gitu.
Kamu aku tinggal nggak apa-apa ya sayang ya.
Lagian juga makasih banget ya, kamu udah nemenin aku ya.
Iya, kalau kamu sakit pasti aku nggak ke salon.
Cuman aku udah janji, aku pergi dulu ya.
Kan aku boleh minta disun dong sama pacar aku.
Ntar kalau kamu nggak mau ngurusin aku temenin kamu terus nih di sini.
Makasih ya. Udah sekarang kamu tidur aja sayang.
Jaketnya dipakai, jangan dilepas, selimutnya juga ya.
Cepet sembuh, sayang.
Sapu tangannya jatuh ya, Mak?
Kalau mau menggoda perempuan,
Pakai cara modern.
Pakai Jaguar atau pakai Mercy?
Udah mah, cowok kayak gini aja pakai diurusin.
Anak ibu matre dulunya.
Maaf, Mas. Apa, Pak?
Tolong jangan buang sampah sembarangan.
Tadi saya lihat Anda membuangnya sembarangan.
Ya elah itu.
Itu mah bukan sampah, nggak bisa bedain apa.
Tolong diambil cepat. Cepat, cepat.
Ya ini udah diambil.
Galak banget sih.
Gue jadi kehilangan cewek nih.
Hilang deh sasarannya.
Ah, ada apaan sih?
Kalau cuma kita berdua aja.
Lama-lama juga nggak kuat.
Proyek yang 1M.
Rem lah, gue.
Gue gak biasa main di 1 M.
Gue biasa main di 3M gue.
Emang deh, gue bisa tebak.
Pasti di deket tuh sekarang lagi ada cewek cakep.
Ya tadi di jalan gila.
Lu atur aja deh.
Yang penting sekarang ya.
Kita harus nyari penghuni tambahan.
Oke? Oh.
Oh, itu sih pasti jelas dong.
Pokoknya kita harus selektif juga.
Harus selektif dong kita kalau misalnya pilih-pilih proyek.
Yaudah ya, gue mau syuting dulu nih.
Aduh, Kevin, jangan cemberut gitu dong. Kenapa sih?
Ini kan tempatnya bagus. Back to nature, kembali ke alam.
Daripada di kafe-kafe di mall kan bosan ya nggak?
Eh, Vin, lu masih ngotot lu mau nambah orang di tempat kosan kita? Hah?
Ya habis mau gimana lagi, lu tau sendiri kan kita lagi bokek.
Gimana kalau gue bantuin?
Wah, Fer, tumben tuh otak lu pinter, Fer.
Idenya bagus tuh, tumben.
Eh, sorry ya. Bantuan gue tuh cuma buat Kevin, bukan buat lo.
Kalau soal lo sih mendingan lo suruh pacar-pacar lo aja tuh.
Makanya kalau punya pacar, jangan cuma diajak pacaran.
Ajak dong patungan sekali-sekali.
Harga diri, men.
Lu tuh, aduh Vin, gengsian banget sih, Vin.
Udah dong, ah, ngeledek-ledekan mulu. Sekarang kita mendingan ngomongin bisnis ya.
Oh, gini aja deh. Habis dari sini kita ke kantor koran biar besok pagi bisa terbit, ya nggak?
Apa betul di sini ada tempat kos?
Oh, tempat kos, Bang.
Nggak ada, Bang, nggak ada.
Apanya yang nggak ada?
Bang, bang, bang, jangan bang, bang.
apa bukan kalian yang baik kalian ini
Tapi udah keisi bang, jadinya udah penuh ya.
Building.
Badan kecil gitu kayak gorila ya mukanya.
Kaum lemah, kaum lemah.
Ntar dia datang lagi.
Udah.
Nggak, aduh di sini udah nggak ada tempat kosong.
Iya.
Main nuduh aja lu ya. Sembarangan nih sama gue.
Eke udah hidup di gedong sendiri.
Terus ngapain you mau ke sini ya?
Nih.
Mau berapresiasi.
Bang Toyib, Bang Toyib.
Udah.
Mau ganti lagu?
Enggak, udah.
Sono ke taman orang berisik.
Tusing.
Dasar anak muda sekarang ya.
Udah berapa orang nih yang ke sini?
Buset, sepak bola kalah.
Satu pun belum cocok.
Bang, si bencong gua kan dibilang.
Tadi saya kirain siapa.
Tapi di sini udah nggak terima kos-kosan buat wanita lagi.
Woi, itu teman gua, woi.
Eh, mana gua tahu.
Lu tuh janjian sama cewek-cewek nggak bilang.
Hei, jadi ceritanya kalian baru kenalan tadi siang?
Iya dong, baru ketemu.
Baru kenal langsung deket gitu.
Saya orangnya supel kok.
Sama orang-orang yang sifatnya menyenangkan seperti Tony.
Mudah-mudahan kali ini yang datang.
Tunggu nih beneran ya.
Capek gue bolak-balik mulu.
Apa benar di sini disewakan kamar kos?
Wah, betul tuh, Mas.
Gue kenalin sama teman-teman gue deh.
Ini Ronald calon penghuni di sini.
Kamu cantik ya?
gimana tuh rumahnya
Cium-cium gebetan gue.
Tahu cewek lu.
Gue harus ngomong nih, gue gak terima.
Siapa yang nyuruh dia masuk?
sekian banyak orang yang mau tinggal di sini cuma dia doang yang kelihatan normal
Gue gak mau Vino.
Bilang aja kita udah dapat orangnya.
Lu gak capek apa terus-terusan cuma memilih teman kos doang?
Daripada pasaran gue turun, liatin aja si Tina baru ketemu matanya udah melotot.
Gimana cewek-cewek yang lain?
Ternyata chicken nih lo, ha?
Cuma segitu doang nyali keplayboyan lo, ya.
Eh, lu kan pernah bilang sama gue pakai ini nih.
Siapa tahu aja si Ronald itu cakep, playboy, tapi bego.
Ngomong satu kali dua kali juga cewek bisa lari.
Ngapain gue mikir kayak gitu ya?
Jadi gimana sekarang?
Matoŋa.
Ayo, gua nggak takut.
Nggak usah nih.